Makanya lu kalau nggak bisa jangan belagu. Yaudah sesuai perjanjian. Sepedanya.
Sekarang siapa yang bisa menendang bola dan tepat sasaran?
Saran akan dapat hadiah.
Lukman tuh maunya Rp10.000. Alamak, apa tuh? Lukman, makanya kalau di kelas tuh jangan tidur.
Dolar itu lebih banyak lumayan daripada 10.000.
Kamu gimana sih?
Ah, masa sih?
Tidurnya tidur di kelas.
Nih, Oe kasih tahu ya.
Lebih banyak dari 10.
Kalau begitu mah namanya.
Pak Ustadz, Pak Srikiti.
Itu anak gak ada kapok-kapoknya bikin masalah.
Iya, iya, Pakde sabar.
Jadi begini ceritanya, Pak De.
Itu Haikal sama si Sobri kabur pas lagi main sepeda.
Emang sampai sekarang belum ketemu juga? Belum.
Ustadz Musa sama Serege mau nyangkanya udah pada balik aja.
Nggak taunya mah belum.
Makanya saya suruh manggil Ustadz Ridwan sama Pade.
Terus gimana Pak Ustadz enaknya nih?
Ya udah, Pak De.
Pakde sabar aja dulu.
Banyakin istighfar ya.
Lebih baik kita berdoa supaya Haikal sama Sobri itu cepat ketemu.
Fokus ya, Lukman, fokus.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Pakde, ayo bangun.
Lihat-lihat lah kalau jatuh.
Aduh, aduh, aduh.
Udah ah, Lukman ambil aja.
Aja pakai duduk di situ.
Ini dia mulai.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu bandel banget sih.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Pasti.
Ya Allah, kakinya. Ya kaluan dia duduk di belakang saya.
Saya kagak lihat jadi keinjek.
Ih, Pakde kenapa tuh?
Ah, Lukman samperin aja deh.
aduh aduh aduh
ya allah kaki

ya allah kaki
yang kaluan dia duduk di belakang saya
ah lukman samperin aja deh

Ternyata di kau orangnya.
Pakde kenapa kok kesakitan palanya?
Pantes aja nih bola hilang.
Juga pade.
Kalau Pakde mau duduk jangan di sini.
Kok jatuh ya?
Oh, itu namanya sungguh.
Ah, elah. Kira juga.
Eh, makanya lu kalau nggak bisa jangan belagu.
Yaudah, sesuai perjanjian.
Sepedanya gua ambil.
Eh, tunggu.
kamu sih sobri
Diambilkan sepeda kamu ah.
Tunggu. Aku naik. Ada.
Aku naik. Adang, adang.
Najwa, kamu tuh gak ngerti ya.
Kita itu naik odong-odong itu seru, kamu seru.
Naik odong-odong daripada kita di pesantren.
Mendingan naik odong-odong ya enggak, Utami?
Nah, betul itu dong.
Ya, seru juga sih lama-lama.
Aku naik, odong, odong, aku naik. Odong, itu ada ustazah.
aduh ustaznya aduh ustaznya eh
Si Amalia, si Najwa sama Utami.
Kok tak nampak dari tadi?
Afwan, Butet, Lilis, Ustazah.
Yaudah, sekarang kita cari yuk.
Hah? Itu dia, itu si Amalia, Najwa sama Utami.
Itu Amalia.
Ustazah, mau naik odong-odong nggak?
Muat buat ustazah.
Ayo sekarang kita balik ke pesantren ya.
Ya udah.
Udah, sekarang kamu kanan, aku kiri.
Ade-ade itu tadi naik odong-odong saya.
Masih belum bayar.
Astagfirullahaladzim.
Capek tahu ngejar-ngejar kamu.
Bro, pegangin dong.
Haikal duluan ya.
Untung aja ada kamu, Kal.
Coba kalau nggak ada, nggak tahu deh aku kayak gimana.
Aduh, teman-teman aku ninggalin aku lagi.
Emang dia kayak gitu tuh orangnya.
Selalu ninggalin aku.
Tadi aku udah ngerjain kamu.
1-0, pada tinggalin.
Aduh, di Pasrikiti Ustadz Ridwan sama Pak De ke mana sih ah?
Bisa kesorean kalau begini nyari Haikalnya sama Sobri nih.
Ustadz, Ustadz ini lagi ngapain aja sih?
Saya di sini lagi latihan berenang.
Ah, Ustadz aneh-aneh kalau nanya.
Maaf Pak Ustadz, tadi saya ada accident dikit.
Udah kalau gitu sekarang cepatnya kita harus cari Haikal sama Sobri.
Mau cari ke mana Pak de sekarang?
Ke kanan, ke kanan, ke kanan.
Bercanda terus.
Maksud mau ke mana?
Ayo udah.
Assalamualaikum, Pak Srikiti.
Jagain Pak Srikiti ya.
Ini mah duit mainan.
Aduh, aduh, aduh.
Ketipu dah. Ah.